Pak, pak, pak.
Udah dong, Pa.
Riri, balik Riri.
Papa mau ke mana sih, Pak?
Ada apa sih?
Aduh, udah deh yuk.
Nanti lo bisa-bisa di.
Kita di sini untuk have fun, oke?
Gak usah mikir.

Ngapain di sini?
Lo anak kedokteran kan ya?
Harusnya tuh lo di puskesmas, bukan di tempat dugem.
Udah belajar belum?
Eh, yang kasihan tuh lo.
Terancam di DO.
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
ya gue seneng
Aku.
Wah, kita
ya gue seneng
ya gue seneng
Pulang.
Pak.
Saya
Aja, Om. Emang dasar anak bandel. Jam segini aja masih keluyuran. Pulang. Jeduk, Pak. Pak, malu, Pak. Malu.
Bagus kalau.
Malu tau.
Daripada kayak
ya gue seneng
Andalan seperti ini.
Kamu tahu berapa yang Papa keluarkan untuk kuliah kamu tahu? Kuliah kedokteran.
Yang suruh aku masuk kedokteran siapa? Papa juga kan yang maksa.
Papa aja sana yang kuliah coba.
Kalau mau mukul mau pukul aku dulu, Pak.
Urusan kita nanti kita bicarakan lagi.
Sekarang kita bawa mama ke rumah sakit.
Kamu dengerin mama dong.
Kamu tuh belum sembuh benar.
Kamu gak bisa pulang gitu aja.
Aku udah sepanjang waktu di sini aku bosan.
Kalaupun Andi mau mati ya udah.
Mati di rumah, nggak mau mati di sini.
Kamu gak akan mati, Andi.
Kamu gak boleh bicara sembarangan kayak gitu.
Kamu gak akan mati kalau kamu nurut sama dokter.
Andi akan nurut sama dokter.
Andi akan nurut sama mama.
Andi nurut sama siapa pun.
Andi bosen di sini.
Habis ini kita urus administrasinya ya.
Mohon maaf, biar pasien ditangani oleh dokter.
Ini semua gara-gara kamu tahu gak?
Riri nggak salah, Pak.
Semua salah papa.
Ini bukan urusan kamu, tahu.
Urus diri kamu sendiri nggak beres.
Hidupku nggak beres gara-gara papa.
Karena Papa ngerasa berhak buat ngatur-ngatur hidupku.
Udah dong, diem dong.
Berantem terus kerjaannya.
Atas nama pasien Bandi.
Pakai aja gak apa-apa.
Lebih baik gue mati daripada hidup kayak gini.
Kalau gitu gimana kalau kita tukeran posisi?